Awan kelabu imbas polusi yang menaungi Jakarta dalam beberapa bulan terakhir ini.
Mayoritas adalah diakibatkan oleh asap kendaraan bermotor.
Hasil penelitian menunjukkan emisi dari sepeda motor menghasilkan 8.500 ton polutan.
Ke langit Jakarta setiap harinya.
Dan ironisnya hingga saat ini belum ada kebijakan real untuk membatasi kendaraan roda dua.
Sepeda motor menjadi alat transportasi andalan warga Jakarta dan sekitarnya.
Baik sebagai kendaraan pribadi maupun sebagai moda transportasi via jasa ojek daring. Ya lancar, biar nggak macet, enak. Kalau kan kalau dulu macet, bisa kalau macet bisa aja nyelip. Simple, terus hemat waktu aja. Biar lebih cepat aja bang, ngurangin kemacetan juga.
Banyakan mobil soalnya bang, sama bis-bis sekarang udah banyak banget. Alasan-alasan logis itulah yang melatar belakangi tingginya populasi sepeda motor di jalanan ibu kota.
Data statistik transportasi Jakarta menunjukkan.
Hingga akhir tahun 2018, ada 14,74 juta unit sepeda motor di Jakarta.
Jumlah ini dipastikan terus bertambah.
Asosiasi Industri Sepeda Motor Indonesia mencatat.
Penjualan sepeda motor dari lima merek ternama pada tahun 2019.
Hingga bulan Juni saja sudah mencapai
3,2 juta unit secara nasional.
Dari jumlah itu, kota besar seperti Jakarta masih mendominasi.
Sayangnya, sepeda motor dengan segala fleksibilitasnya.
Juga menjadi penyumbang terbesar polusi di Jakarta.
Penelitian yang dilakukan Komite Penghapusan Bensin Bertimbal tahun 2019 menyimpulkan.
Sepeda motor yang masuk ke Jakarta menyumbang 44,53% polutan setiap harinya.
Polutan pencemaran udara di DKI Jakarta itu.
Sebesar 19.000 ton per hari ya.
Dari sepeda motor sendiri itu sudah mencapai 8.533 ton per hari.
Jadi itu angka yang terbesar, yaitu sekitar 44,53%.
Ironisnya, sejauh ini belum ada kebijakan yang secara khusus.
Mengatur pembatasan sepeda motor.
Seperti halnya sistem ganjil genap untuk kendaraan roda 4.
Jadi gini, memang ada data mengatakan bahwa polusi.
Populasi kendaraan roda 2 mencapai 60% ya kan.
Kemungkinan akan terbesar justru dari roda 2.
Tapi gini, pemerintah juga harus realistis ya kan.
Pemerintah juga punya keterbatasan dalam menyediakan angkutan umum.
Oleh karena itu kita lakukan secara bertahap, ya kan.
Sampai nanti angkutan umum memang benar-benar, ya kan.
Kalau sesuai dengan RTJ kan sampai 80% ya coverage areanya.
Dan kalau itu belum tercapai, kita akan sulit.
Karena kita tidak ingin kebijakan mengurangi aksesibilitas. Ya.
Kebijakan lain yang diambil untuk mengurangi polusi.
Di antaranya akan menambah 41 ribu unit bus listrik hingga 2024 mendatang.
Mardika Utama, Robi Bahtiar, Jakarta.